Menguraikan pandangannya tentang hal itu.
Nah, kalau bicara sekolah kan lebih banyak murid.
Maka jika berhalangan, wajib melakukan puasa kada atau puasa pengganti.
Itu mencapai sekitar 2 sampai 2,5 km dari ujung sampai ke ujung.
Ada unsur fashion dan lain sebagainya.
Para pembeli pun mengaku rasa yang otentik dan isian rebung yang tidak berbau.